Nekat menjadi anggota sindikat peredaran narkoba lintas pulau.
Seorang pegawai Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Diringkus Badan Narkotika Nasional Provinsi Bali.
Pelaku ditangkap setelah melakukan transaksi sabu-sabu sebanyak 100 gram lebih.
KWS, pemuda 26 tahun, ditangkap anggota BNNP Bali di Jalan Tukad Badung, Denpasar.
Pelaku yang juga pegawai counter check-in di Bandara Ngurah Rai Bali ini ditangkap.
Setelah melakukan transaksi narkoba dengan cara menempelkan paket sabu-sabu.
Di sebuah tiang listrik pada Senin sore 20 Maret lalu.
Pelaku sempat berusaha kabur dan melawan petugas.
Setelah dilakukan pengembangan, petugas kembali menemukan barang bukti sabu-sabu.
Di kamar kosnya seberat 101,76 gram.
Jadi sabu-sabu ini jumlahnya 101,76 gram.
Jadi kalau kita hitung 0,1 digunakan oleh orang itu, jadi 1.000 orang ini menggunakan.
Yang jumlahnya 101,76 gram.
Dengan barang bukti tersebut, petugas menduga pelaku bukan hanya sebagai pengedar.
Tetapi juga menjadi anggota sindikat lintas pulau yang dikendalikan oleh bos besar.